Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengaku keberatan jika tunjangan hari raya untuk pegawai negeri sipil dibebankan pada APBD.
Hingga Senin siang, Risma mengaku belum mendapatkan surat edaran dari Menteri Dalam Negeri terkait kebijakan tersebut.
Pemerintah Kota Surabaya secara terang-terangan menyatakan keberatan jika pemberian tunjangan hari raya atau THR kepada PNS dibebankan pada dana APBD.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengatakan total pembayaran THR untuk seluruh PNS di Kota Surabaya bernilai besar.
Meski demikian, Pemkot akan duduk bersama DPRD Kota untuk membicarakan pemberian THR tersebut.
Sementara itu hingga Senin sore, Risma mengaku belum menerima surat edaran dari Menteri Dalam Negeri terkait kebijakan pemberian THR tersebut.

Risma menegaskan pemberian THR kepada PNS tidak wajib, sebab pada tahun-tahun sebelumnya PNS tidak pernah mendapatkan THR.
Sebelumnya pada 23 Mei lalu, Presiden menaikkan peraturan pemerintah mengenai THR dan gaji ke-13 untuk PNS, TNI, Polri, dan pensiunan.
Bagi para pensiunan, tahun ini menjadi yang pertama kali menerima THR.
Untuk membayar THR dan gaji ke-13 itu, pemerintah mengalokasikan dana sebesar 35,76 triliun rupiah. Wahyu Pratama, Surabaya.